Pengemudi mobil yang menodongkan pistol pada pengendara di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan akhirnya ditangkap polisi.
HRR terbangun dari tidurnya saat penyidik Reskrim Polsek Mampang mendatangi rumahnya di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Keluarga pelaku pun pasrah saat ia dibawa ke Mapolsek Mampang untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Tak hanya mengamankan pelaku, polisi menemukan satu pucuk senjata api airsoft gun dan satu pucuk senjata korek api.
HRR berurusan dengan polisi setelah menodongkan pistol pada pengendara di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan pada Kamis siang.
Aksi arogan ini terjadi lantaran pelaku emosi setelah kendaraannya bersenggolan dengan pengendara lain.
Aksi koboi jalanan ini sempat direkam korban dan videonya tersebar di media sosial. Setelah kami lakukan penangkapan.
Kami juga lakukan penggeledahan terhadap kediaman pelaku dan beberapa barang bukti yang berhasil kita amankan.
Antara lain adalah kendaraan yang digunakan, yaitu Toyota Etios warna putih.
Kemudian kita temukan ada dua pucuk pistol.
Satu pucuk merupakan pistol berjenis airsoft gun.
Kemudian satu pucuk pistol berjenis korek api.
Selain itu kami juga temukan dua butir peluru tajam dan yang satu lagi adalah satu tabung gas.
Polisi saat ini masih memeriksa pelaku.
Selain motif, pemeriksaan dilakukan untuk mengetahui asal-usul senjata yang digunakan pelaku.